Puntuk Setumbu, Magelang, Jawa Tengah pada dini hari. Ya, Puntuk Setumbu berada di gugusan Bukit Menoreh.
Yang semakin membuatnya menakjubkan.
Pengunjung bisa menikmati kecantikan Candi Borobudur dari kejauhan.
Ya, protokol kesehatan menjadi aturan wajib ketika mengunjungi Putuk Setumbu.
Tak jauh dari Puntuk Setumbu, saya pun mengunjungi kawasan wisata Bukit Rema.
Cukup berjalan kaki selama 20 menit, kawasan ini terkenal dengan gereja ayamnya.
Di bagian ekornya terdapat kafe dengan pemandangan yang memanjakan mata.
Menyeruput kopi hangat dan singkong goreng sedap.
Menjadi bagian menikmati Bukit Rema.
Setelah sedikit mengganjal perut,
Saya pun melanjutkan.
Naik ke bagian paling atas bangunan.
Swafoto di mahkota ini pun sayang untuk dilewatkan.
Puas bersantap dengan pemandangan keren.
Perjalanan saya menikmati Candi Borobudur dari beragam sisi.
Dilanjutkan ke Svarga Bumi.
Di sini, pengunjung akan disuguhkan hamparan pesawahan hijau.
Mulai dari spot dengan background Candi Borobudur,
Rangka rotan, hingga ayunan besar.
Meski modern, spot ini tidak merusak lingkungan.
Dan tetap mempertahankan fungsi sawah.
Svarga Bumi memang mengusung konsep spot wisata.
Yang mampu mendukung perekonomian masyarakat sekitar.
Dengan mempertahankan kearifan lokal.
Candi Borobudur ibarat magnet dalam mendongkrak pariwisata sekitarnya.
Tiap wilayah mengusung konsep yang berbeda.
Namun mampu menyuguhkan canda.